Empat orang siswi kelas 12 jurusan Tata Busana Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 4 Kota Jambi.
Sunia Ariska, Zia Abadia, Zakia Berlian, serta Ayu Wulandari yang membuat kemeja putih dan baju batik Presiden Joko Widodo.
Merasa senang, haru dan bangga.
Pasalnya, selain kemeja putih mereka dipergunakan dan diakui Jokowi kualitasnya saat kunjungan kerja di Bengkulu pekan lalu.
Para siswi ini juga diundang ke Istana Negara pada peringatan Hari Kemerdekaan mendatang.
Suni Ariska dan Zia Abadiah adalah pembuat sepasang kemeja putih.
Sementara Zakia Barlian dan Ayu Wulandari adalah pembuat baju batik presiden dan ibu negara.
Guna bertemu kepala negara, orang nomor satu di Indonesia.
Para siswa tengah mempersiapkan membuat seragam batik khusus didesain maupun dibuat mereka sendiri.
Oh, gurunya. Gimana?
Asmiati, Kepala Sekolah SMK Negeri 4 Jambi, mengaku bersyukur siswi maupun pihak sekolah diundang langsung Presiden.
Alhamdulillah, kita sangat berbahagia.
Memang ini adalah cita-cita dari anak-anak kita juga ingin bertemu, apalagi saya selaku kepala sekolah sangat ingin ke istana.
Alhamdulillah, mudah-mudahan bisa terwujud.
Kemeja maupun baju batik presiden dibuat dalam waktu hanya 8 hari.
Lebih cepat dari target waktu yang ditentukan selama 2 pekan.
Pasca kedatangan presiden ke sekolah 2 bulan lalu, pesanan pembuatan kemeja dari berbagai dinas maupun instansi meningkat pesat.
Gubernur Jambi akan memfasilitasi keberangkatan para siswi bertemu presiden.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.